Adu mulut mewarnai penertiban pedagang unggas di Pasar Keputran Selatan, Surabaya, Rabu siang.
Pedagang bersikeras penertiban yang dilakukan oleh Satpol PP Surabaya.
Menyalahi aturan karena surat peringatan bukan untuk pembongkaran.
Tapi hanya untuk larangan berjualan.
ada pembicaraan nggak
Adu mulut ini terjadi saat sejumlah pedagang unggas pasar Keputaran Selatan tak terima.
Stand mereka dirobohkan oleh alat berat Satuan Polisi Pamung Praja Surabaya.
Pedagang berdalih penertiban yang dilakukan Pemkot telah menyalahi aturan.
Pasalnya, pedagang hanya mendapatkan surat edaran berisi larangan aktivitas pemotongan.
Bukan malah langsung merobohkan stand mereka.
Akibat hal ini, mereka mengaku rugi karena alat berjualan telah rusak.
Di sini potong bumbut awak ayam juga, tidak ada pembongkaran kata-kata Satpol PP.
Tanggal berapa itu, Mas?
Kalau memang ada perbaikan, tapi tidak boleh membongkar dengan Eskalator. eskalator alat berat.
Karena kalau ada perbaikan pakai tukang cara bongkarnya.
Sementara Kepala Pasar Keputran sudah melakukan sosialisasi.
Terhadap pembongkaran ini.
Karena itu petugas menganggap pedagang sudah mempersiapkan jadwal pembongkaran.
Untuk sosialisasi itu kita sudah lakukan sudah lama. Ya.
Baik di unit, baik saya langsung ke lapangan.
Di cabang maupun di pusat mereka sudah tahu semua. Ya.
Jadi kita itu nggak langsung mendadak.
Sebelumnya sudah kita lakukan semua, monggo bisa ditanyakan kepada.
Rencananya puluhan pedagang yang terdampak pembongkaran ini.
Akan melaporkan ke DPRD Kota Surabaya.
Agar mereka kembali bisa berjualan.
Adapun lokasi berjualan para pedagang ini berdekatan dengan jalan inspeksi.
Yang kini tengah dipercantik dengan taman kota jogging track dari limbah sandal bekas.